Apakah Cece masih memikirkan Raden Purbamenak?
Kenapa harus Purba Menak?
Kenapa harus anakku?
Aku benar-benar tidak habis pikir.
Siapa sebenarnya bocah itu?
Tidak bisa dikalahkan.
Dengan mudahnya kita dikalahkan.
Jangan-jangan bocah itu yang mencuri di rumah Juragan Wira.
Bisa jadi, Kang.
Sebaiknya kita laporkan kepada Juragan Wira.
Terima kasih ya, Nak.
Kalau tidak ada kalian.
Tidak apa-apa, Ki.
Sudah kewajiban kita untuk menolong.
Betul sekali, Raden.
Kamu jadi punya urusan dengan Juragan Wira.
Mereka pasti menyangka.
Kamu yang mencuri barang-barang di rumahnya.
Memangnya selama ini rumah Juragan Wira sering kemalingan?
Tidak hanya rumah Juragan Wira.
Tapi rumah orang-orang kaya pun.
Sering kemalingan juga, Nak.
Sepertinya aku tahu pencurinya.
Aku akan menangkapnya dan membawanya kepada Juragan Wira.
Siapa dia, Nak?
Oh, si Aki teh kumaha ieu teh?
Kenapa Aki jadi membelanya?
Hatur sembah Gusti Prabu.
Aku terima salammu, Ki.
Kabar apakah yang ingin kamu sampaikan?
Saat hamba dalam perjalanan pulang menuju istana.
Hamba bertemu dengan rombongan pasukan Ki Banyak Sumba dan Raden Purba Menak.
Hamba kemudian ikut bergabung untuk memperkuat pasukan.
Namun, tiba-tiba pasukan kami diserang oleh Surakerta dan Nyinang.
Hamba memutuskan untuk mundur dan melaporkan hal ini kepada Gusti Prabu.
Lantas, bagaimana dengan putraku Purba Menak dan Kakang Banyak Sumba?
Di mana mereka sekarang?
Hamba mohon ampun, Gusti Prabu.
Hamba tak mengetahui keberadaan mereka berdua.
Saat hamba meninggalkan pertempuran.
Mereka berdua telah.

hamba mencari para pembawa pembawa
Sebenarnya apa yang sudah terjadi?
Jika memang seperti ini.
Aku akan pergi mencari mereka.
Mohon punten, Gusti Prabu.
Seburuk apa pun gelombang di laut.
Langit harus tetap terang.
Kita harus tetap berpikir jernih, Gusti Prabu.
Gusti Prabu tidak perlu turun tangan.
Untuk mengatasi masalah ini.
Keselamatan Raden Purba Menak dalam bahaya.
Tetapi keselamatan Gusti Prabu.
Sangat penting untuk kita semua.
Tapi aku tidak bisa tinggal diam saja, Ki.
Aku sudah kehilangan putraku Pamanah Rasa.
Apakah sekarang aku juga harus kehilangan putraku Purbamenak?
Pangapunten, Gusti Prabu.
Bukannya hamba menghalangi Gusti Prabu.
Kita tidak tahu keadaan di luar seperti apa.
Ini adalah jebakan.
Agar Gusti Prabu keluar dari istana.
Karena ini menyangkut keselamatan putraku.
Dan aku tidak ingin kehilangan putraku.
Untuk yang kedua kalinya.
Sebelum waktu bergulir.
Tidak ada seorang pun yang tahu.
Apa yang akan terjadi?
Tetapi ini jalan yang terbaik, Gusti Prabu.
Aku setuju dengan pendapatmu, Ki.
Aku titahkan kepada Ki Gelap Nyawa.
Ki Patipur dan Ki Lampung Jambu.
Untuk mencari keberadaan putraku Purbamenak.
Dan Kakang Banyak Sumba.
Segera laksanakan perintahku.
Baik, Gusti.
kami mohon diri
Ngapunten, kami mohon diri.
Ternyata dendamu kepada kerajaan Galuh.
Tidak akan pernah padam.
Dan sekarang justru engkau mengancam.
Aku tidak akan tinggal diam.
Dengan ancaman Surakerta.
Aku akan buat perhitungan denganmu.
Hapunten, Cece.
Apakah Cece masih memikirkan?
Kenapa harus Purba Menak?
Kenapa harus anakku?
Aku benar-benar tidak habis pikir.
Mungkin ini sudah takdir.
Bagaimana aku bisa bersabar?
Kalau sekarang ini aku tidak mengetahui.
Aku mengerti, Cece.
Seperti itulah yang aku rasakan dulu.
Aku harus kehilangan anakku Pamanah Rasa.
Sekarang mungkin Cece lebih bisa merasakan.
Apa yang aku rasakan dulu.
Saat aku kehilangan putraku.
Seakan kembali membuka luka yang belum sembuh.
Aku turut sedih, Cece.
Tapi hanya dengan mengeluh dan amarah.
Tidak akan menyelesaikan masalah kita.
Kita hanya perlu mendoakan keselamatan.
Anak-anak kita.
kau tidak bisa mengeluh
Aku
aku tidak bisa mengeluh
aku tidak bisa mengeluh
Lebih baik kita pulang saja.
Daripada nasib kita tidak jelas di sini.
Kalau Raden pulang ke istana.
Berarti Raden gagal menjalankan tugas kerajaan.
Dan itu menjatuhkan martabat Raden.
Sebagai calon putra mahkota.
Apalagi di depan para petinggi istana.
Wak tidak mau itu terjadi, Raden.
Kita harus bagaimana, Uwa?
Kita harus menyelesaikannya.
Caranya, kita sudah tidak punya kekuatan lagi.
Para prajurit kita sudah habis.
Kekuatan itu bukan diukur dari banyaknya pasukan.
Atau banyaknya prajurit.
Tapi bagaimana kita menggunakan akal kita, Raden?
Untuk memanfaatkan keuntungan-keuntungan yang ada.
Uwa akan ajarkan kepadamu.
Jangan lari kalian.
Kita udah dikepung.
Kamu lagi, jangan ikut campur urusan kami.